Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG menaikkan status Gunung Agung menjadi awas.
Dengan status baru ini warga diimbau menjaga jarak dengan radius 9 km.
Status awas Gunung Agung mulai berlaku sejak pukul 8.30 waktu Indonesia Tengah.
Menurut Kepala PVMBG Kasbani, status Gunung Agung dari level 3 menjadi level 4 awas.
Ia menyatakan seluruh area di dalam radius 9 km dari kawah puncak Gunung Agung dan ditambah perluasan sektoral ke arah utara, timur laut, tenggara, dan selatan barat daya sejauh 12 km.
Di dalam radius ini tidak boleh ada wisatawan atau aktivitas masyarakat di dalamnya.
Semua warga yang ada di radius tersebut diimbau segera mengungsi malam ini.
Meski sudah berstatus awas, lava dan material vulkanik belum terpantau muncul.
Sementara intensitas gempa meningkat terus hingga lebih dari 600 kali.
Gunung Agung yang terletak di Karangasem, Bali mengalami peningkatan status dari waspada menjadi awas hanya dalam satu minggu.
Gunung Agung pertama kali mengalami kenaikan status dari normal menjadi waspada pada tanggal 14 September 2017.
Peningkatan status ini diikuti larangan aktivitas pada radius 3 km dari kawah.
Status Gunung Agung dinaikkan menjadi
Level siaga pada hari keempat, Senin 18 September 2017.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG menaikkan status menjadi siaga.
Pada status ini larangan aktivitas meningkat menjadi radius 6 km dari kawah.
4 hari setelah berada pada level siaga, PVMBG menaikkan status Gunung Agung menjadi level awas.
PVMBG menaikkan status Gunung Agung pada hari Jumat 22 September 2017 pukul 20.30 waktu Indonesia Tengah.
pada status ini pvmbg menaikkan status gunung agung menjadi level awas
BMKG melarang seluruh aktivitas pada radius 9 km dari kawah.
Dan untuk mengetahui situasi terkini dari kawasan Gunung Agung, kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, bagaimana kondisi terkini pasca penetapan status awas Gunung Agung?
Frida, memang sekitar pukul 20.30 Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi sudah menetapkan
Menaikkan status Gunung Agung ke level 4 awas yang sebelumnya adalah level waspada.
Karena adanya peningkatan aktivitas vulkanologi di dalam tubuh Gunung Agung.
Termasuk juga frekuensi gempa yang selalu meningkat.

Wita terjadi gempa dengan skala 3,2 skala Richter.
Padahal sebelumnya gempa-gempa dengan frekuensi dan interval yang begitu cepat.
Artinya 5 menit, 10 menit berfrekuensi ataupun berskala sekitar masih di bawah 3, 2,7 atau sampai 2,9.
Memang status ini ditetapkan tadi malam setelah Badan Vulkanologi melihat.
Mendata dari hasil-hasil.
Seismograf, termasuk juga dari upaya yang telah dilakukan oleh pihak geologi untuk melakukan pemantauan setiap harinya.
Pasca ditetapkannya waspada sebelumnya atau siaga sebelumnya.
Memang ada sejumlah pengungsi yang saya lihat setelah penetapan status menjadi awas ini.
Memang berbondong-bondong menuju ke tempat-tempat pengungsian yang ada di tidak hanya di Kabupaten Karangasem.
Termasuk juga di Kabupaten Klungkung dan di Kabupaten Buleleng yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Karangasem ini.
Informasi terakhir memang ada sekitar 9.421 orang yang sudah mengungsi ke tiga kabupaten tersebut.
Dan ini akan terus bertambah.
Bahkan tadi saya melihat beberapa warga di malam hari masih menaiki truk untuk menuju tempat-tempat yang lebih aman.
Atau tempat-tempat pengungsian yang memang sudah ditetapkan oleh pemerintah daerah, termasuk dalam hal ini Badan Penanggulangan Bencana Daerah. Namun diperkirakan dengan diperpanjangnya radius tidak boleh ada aktivitas manusia. Kalau saat ini di level awas diperpanjang menjadi 9 km dengan
terima kasih atas informasinya ige d de nyoman wiryadinata